Pak Iwan, Pak Iwan.
Benar, Pak Iwan, saya lihat sendiri ada pocong di mobil saya, Pak Iwan.
Ini saksinya, Teh Messi.
Benar, Pak Iwan. Atut.
Itu kan Pak, kayaknya targetnya memang kita deh Pak.
Soalnya trek lain nggak ada laporan kayak gitu, Pak.
Iya Pak, kalau kayak gini terus penumpang kita bakalan kabur semua Pak.
Ini pasti nggak benar nih.
Ini pasti ada yang mau sabotase usaha angkot saya.
Ini setoran Pak RT.
Kok makin lama makin sedikit setorannya?
Maaf Pak RT, sekarang penumpang mah milih-milih.
Iya, Pak RT, penumpang zaman sekarang milih supirnya yang kayak gitu tuh.
Bersih, Bu, dijamin.
Waduh, jauh banget, Bu.
Tahu kan bumi sampai
Naik angkot mah yang penting aman.
Mesin nggak mogokan.
Supir nggak ugal-ugalan.
Sampai di lokasi dengan selamat.
Pak RT, mata nggak bisa dibohongin tahu.
Pak RT, nggak bisa begitu dong Pak RT.
Hei, Pak RT.
Tahu nggak, ibu-ibu ini ya nggak semua ibu-ibu sih, termasuk aku.
Itu kalau ngelihat supir yang ganteng kan mata jadi sugar.
Kolam ikan cupang kali ya gening.
Ya, siap, Pak.
Pak Iwan, Pak Iwan tunggu.
Supir truk tronton begitu amat.
Hai, Pak Iwan.
Ikutin.
Ayo, ayo, ayo.
Pak Iwan, tunggu.
pak iwan tunggu
Pak Rete, kenapa bengong aja?
Pak Rete.
Gitu aja lemah lesu, tak bertenaga.
Ah, Bu Ranti ini sama aja kayak orang lain.
Bu Ranti mau nyela saya kan?
Sok aja terus nggak apa-apa.
Mah udah biasa.
Terus, terus hantem saya.
Pak Rete tuh jangan punya prasangka buruk dulu.
Lagian kalau Pak Rete punya saingan.
Pak Iwan kek, siapa kek.
Itu mah biasa tuh dalam hal berbisnis mah.
Justru Pak Rete itu harus semangat.
Gak boleh gampang nyerah.
Jadi saingan siapa pun Pak Rete tetap harus maju.
Bener juga ya.
Kita harus tetap maju, semangat.
Justru lawan kita itu harus memotivasi kita untuk bisa lebih maju lagi.
Nah, itu dia Pak Rete pinter.
Saya jadi keidean nih supaya harus lebih semangat.
Aduh, terima kasih.
Kamu sih, kamu pilihnya lama-lama banget.
Dibilang suruh pulang cepet-cepet, kamu malah pilih-pilih yang lama sekali.
Leh, orang kamu yang milihnya yang lama.
Mau yang ini, yang itu, yang itu, yang sini.
Enggak, barusan.
Suara apa tuh, Dam?
Kayaknya nangka jatuh deh.
Mudah-mudahan angka jatuh.
Kalau pocong jatuh gimana?

serem banget nih
Tuh.
Adek turunnya di mana, Dek?
Mau ke Bumi Sari, Pak.
Kalau ada satunya?
Bukan, Dek. Maksud abang tuh yang satunya.
Kan abang tahu ada yang naik berdua, otomatis turunnya juga berdua.
Yang satunya deh, yang paling pojok duduk.
Pak, ditanya supir mau ke mana?
Bapak sakit ya?
Mana, Dek? Dek, bayar dulu, Dek. Tadi mereka.
Po.
hei kemana dek
Bye.
Aduh abang, pakai acara ngelirik-lirik spion.
Maaf Teh, saya lagi perhatiin belakang.
Takut ada kendaraan.
Aduh bang, kayak begitu alasannya udah bejibun.
Kali aja abis itu bisa langsung kenalan lebih dekat lagi, ya kan, Bang?
Adam, apa sih? Ada apa sih ribut-ribut?
Iya, tadi kita naik angkot. Habis itu di angkot itu ada pocong.
Aduh, aku takut nih.
Tenang aja, kan ada Kak Ali.
Ih, serem banget ya. Pokoknya Mochi nggak mau naik angkot lagi.
Tapi aku nggak percaya, masa ada pocong diangkut?
Beneran Kak Ali, tadi kita berdua lihat hantu pocong di angkotnya Pak Iwan.
Aku penasaran, aku pengen cobain ah naik angkotnya Pak Iwan.
Jangan, serem tahu.
Kak, jangan Kak, serem, Rafa takut.
Rafa mau ketemu sama pocong.
Pak Iwan, Pak Iwan. Benar Pak Iwan, saya lihat sendiri ada pocong di mobil saya, Pak Iwan.
Ini saksinya, Teh Messi.
Benar, Pak Iwan.
Itu kan Pak, kayaknya targetnya memang kita deh Pak.
Soalnya trek lain nggak ada laporan kayak gitu, Pak.
Iya Pak, kalau kayak gini terus penumpang kita bakalan kabur semua, Pak.
Ini pasti nggak benar nih.
Iya, betul sekali.
Udah, Pak Iwan gak usah kebanyakan mikir.
Masalah soal sabotase itu pasti kerjaannya siapa?
Kerjaannya Pak RT.
Dikarenakan dia itu pasti syirik lah sama usahanya, kan sama-sama angkot sama Pak Iwan, iya kan?
Ayo, aduh repot deh nih, angkot pada mogok.
Kita jadi jalan begini deh.
Terpaksa deh jalan kaki.
Aduh, ampun deh ah. Gimana?

aduh beneran beneran beneran

oh bilang aja